Dan ada beberapa masa tersebut juga langsung ditahan oleh aparat keamanan.
Oke, ini untuk menu.
Setelah kalis, baru dibentuk bulat-bulat dan siap untuk digoreng.